Dalam sumpah pocong.
Hati kita itu betul-betul harus bersih dan suci. Ya. Lah, biasanya lo mama, bukannya dia pengen nyaksiin sumpah pocong? Tahu, udah jalan duluan kali.
Semoga banget ya bareng sama gua.
Pocong, Mer, pocong, Mer.
Kagak ingat puasa lu, gua udah rebus lu pada.
mulai lagi ya
Belum.
Pergi, pergi, pergi.
lo makan bakso sendirian sendirian saja
Lagi.
Ampun, ampun.
Lagi nih. Jangan, jangan, jangan.
Pulang, pulang, pulang, pulang.

Boy, rebo.

Makasih ya, rambutan Bogor.
Hidup.
Orang duduk aja lu ah. Barangan.
Aja lu ah. Lu.
Sendirian-sendirian aja lo kagak nawar-nawar.
Temen-temen lo, hah?
Beli kalau kagak enak lo. Soal.
20 sendok sambal pedes. Bilang.
Coba gue cobain kayak apa sih?
Rasanya 20 sendok.
Hidung lo kayak hidung udah.
Buat.
Panas.
Bakso cuma.
Kong mau bikin kopai. Ya.
Pakai kopi lagi, aduk lagi.
Amrak-amrakan itu kopinya.
Kopi kental setengah manis.
Tumben ya.
Banyak ya.
Karang di sana, Pak.
Yang bener lu.
Cepet lo kasih tahu di mana temen lo berada.
Cepat lu kasih tahu.
Eh, ngaku.
Dia kagak mau ngomong.
Maaf kalau kita kudu pakai kekerasan kalau begini caranya.
Pan, lu sentil deh, Pan.
pan gue sentil deh pan
Hehehe. Waduh, pas banget.
Bismillah lu jangan lupa.
Lo kuping lo, udah kayak tomat.

Kalau begitu nggak ada cara lain.
Eh, jatah lo. Misi Pak Demang.
Ini jatah terakhir, Steve.
Maaf banget nih ya, kita semua minta maaf nih.
Maaf banget nih sebelum ini.
Kasar banget. Nggak salah ya.
Bego lu semua. Buka dulu tuh yang di bibirnya tuh, yang begitu tuh, apa tuh namanya tuh? Buka cepet.
Nggak teliti. Maaf, Kong, hilap. Iya, dulu kumisnya sakit deh. Aduh, Aduh, sakit ya? Hah, ini baru nih. Sorry banget ya, maafin anak-anak tadi ya. Tadi gua udah begini, maaf nih. Nggak sengaja. Iya, buruan.
Cara kita tempuh. Sentil aja, stick tuh kenapa nggak sentil lagi? Stick. Kalau enggak mau ngaku, Cepi masukin kecoa ke dalam ke celana Om. Baru anak gua nih, Pak Dino.
Pas banget, iya. Kecewa.
Kecoa. Iya. Bener loh. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Jangan, jangan. Masuk.
Jangan, jangan, Greges, greges, greges. Yang ngapain lu dibiakin kecoa? Dikorek-korek. Aduh, aduh, garot. Ibu-ibu, suami ibu-ibu itu sebetulnya mau minta maaf. Gitu.
Sekalian minta dibantuin ngerebut bayi itu dari penculik. Gitu maksudnya. Iya, Mak.
Enak aja. Urus aja sendiri. Orang anak gua aja kagak pernah kau urus, malah lu nyari.
Anak lagi. Bodoh amat lu mau ngurus mau kagak, terserah lu. Pokoknya gua kagak mau, titik.
Nggak pakai koma. Iya bener, Mak.
Apa gimana sih? Itu kan bukan anak saya. Masa saya berdusta kepadamu?
Kalau begini caranya, kagak bakalan kelar.
Tapi Engkong punya cara untuk ngebuktiin suami-suami ibu itu jujur.
Maksudnya caranya apa ya?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Udah pada siap.
Nah, bini-bini lu pada ke mana?
Katanya pengen lihat bokep.
Hei, nggak datang juga.
Ih, bener-bener ngobrol banget sih ketawa.
Udah, kita mulai aja.
Bismillah kita ya.
Mules banget di perut nih.
Masjid.
Dalam sumpah pocong.
Hati kita itu betul-betul.
Harus bersih dan suci.
Lah, biasanya lo mama.
Bukannya dia pengen nyaksiin sumpah pocong.
Udah jalan duluan kali, Mas.
Ogah banget ya bareng sama.